Ribuan buruh menuntut UMK yang telah ditetapkan oleh Gubernur Jawa Timur direvisi.
Buruh menilai penetapan UMK tersebut mengecewakan dan sepihak.
Dianggap tidak menepati janji dan melakukan penetapan sepihak terkait upah minimum kota kabupaten.
Ribuan massa buruh dari berbagai elemen di Jawa Timur kembali menggelar aksi demo di depan kantor Gubernur Jawa Timur Senin sore.
Massa berharap dalam demo kali ini, mereka ditemui langsung oleh Gubernur Jawa Timur Soekarwo.
Sebab dalam aksi demo sebelumnya pada tanggal 10 November lalu,
Gubernur berjanji dan sepakat tidak akan menerapkan UMK terlebih dahulu sebelum ada pertemuan dengan DPRD dan perwakilan buruh.
Masa buruh menuntut agar UMK yang sudah ditetapkan pada tanggal 17 November lalu berdasarkan Pergub nomor 75 tahun 2017 direvisi ulang.
Besaran UMK pada ring 1.
Rata-rata Rp3,5 juta direvisi menjadi Rp3,8 juta.
Tuntutan ini berdasarkan survei kebutuhan hidup layak, peningkatan kualitas komponen perumahan, listrik, dan transportasi. Fahrudin Ulwi, Surabaya.